Inilah lokasi glamour camping atau glamping alias camping mewah.
Yang terletak di kawasan Maribaya, Lembang, Kabupaten Bandung Barat.
Meski wisatawan tinggal di tenda,
Tersedia berbagai fasilitas layaknya hotel berbintang.
Mulai dari kasur empuk, ruang tamu dan televisi.
Hingga kamar mandi lengkap dengan air panas.
Pengunjung tidak perlu repot mendirikan tenda.
Dan mengambil air di sungai.
Ini kita kan lagi liburan panjang ya.
Lagi liburan Lebaran.
Anak-anak tuh di rumah suka banget main kemah-kemahan gitu kan.
Tiba-tiba kita nemuin tempat ini.
Kemah tapi kayak hotel.
Nah, aku pikir kayak cocok banget nih buat menghibur anak-anak.
Dan benar ternyata anak-anak seneng banget di sini gitu.
Terus tempatnya dekat sama tempat wisata.
Ada banyak mainan anak-anak kecil.
Jadi terus nyaman juga tendanya.
Jadi kita akhirnya browsing-browsing.
Terus booking, ternyata dapat tempat di sini.
Kita milih yang menyatu dengan alam gitu.
Karena udaranya kan segar.
Terus permainan anak-anaknya lengkap.
Ada air terjun, kolam air panas.
Permainan anak-anak, nyaman lah.
Libur Lebaran membuat jumlah pengunjung melonjak hingga 200%.
Kalau untuk pemesannya sendiri.
Itu dimulai satu bulan sebelum Lebaran.
Biasanya sudah banyak tamu yang telepon ke sini.
Rencananya memang dari segi okupansi.
Dibandingkan dengan Bodypack Day hari biasa.
Atau weekend biasa.
Itu hampir 200% peningkatan.
Nah, kalau untuk badasnya sendiri.
Kebetulan kalau untuk okupansi H+2 Lebaran.
Jadi pada tanggal
Sudah mulai penuh sampai tanggal 30 kurang lebih.
Untuk menginap di tenda yang bak kamar hotel ini.
Pengunjung harus membayar mulai 2 juta rupiah per malam.